Kita beralih ke topik lain. Calon Presiden Joko Widodo dan Prabowo Subianto saling memuji.
Seusai debat yang berlangsung pada Minggu malam.
Pujian juga datang dari Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Yang menilai debat yang berlangsung kali ini lebih baik dibanding debat pertama yang digelar Januari lalu.
Berbagai isu muncul dalam debat calon presiden 2019 Minggu malam.
Termasuk di antaranya pemilikan tanah calon Presiden Prabowo Subianto.
Di Kalimantan Timur seluas 220 ribu hektar.
Dan di Kabupaten Aceh Tengah seluas 120.000 hektar.
Calon Presiden Joko Widodo membantah tudingan pertanyaan yang diajukan.
Merupakan bagian dari upaya menyerang calon Presiden Prabowo.
Jokowi bahkan memuji penampilan Prabowo dalam debat tadi malam.
Biasa-biasa aja, masyarakatlah yang menilai substansi-substansi apa yang kita sampaikan.
Tetapi yang jelas tadi saya sudah menjelaskan.
Mengenai apa yang sudah kita kerjakan dan apa yang kurang lebih akan kita kerjakan ke depan.
Saya kira jelas semuanya.
Pak Jokowi kenapa tadi menyerang personal kepada Pak Prabowo tentang Enggak.
Tidak ada personal.
Yang personal itu kalau menyangkut rumah tangga atau menyangkut anak istri.
Enggak lah, enggak ada personal ya, itu kebijakan.
Pak, tadi ada ledakan, Pak. Bapak merasakan?
penampilan pak prabowo
Sangat sangat bagus.
Menanggapi pertanyaan Jokowi, Prabowo menilai itu adalah hal biasa.
Ia juga menyatakan memiliki hubungan pribadi yang baik dengan Jokowi.
Nggak apa-apa, biasa.
Kalau nggak ada serang menyerang kan nggak lucu.
Kalian tuh nggak suka kan? Kalian suka yang rame, tahu.
Banyak menyetujui beberapa statement Pak Jokowi, Pak ya?
Kalau yang.
Kalau yang benar dan yang baik ya harus kita akui dong.
Jadi kalau kita apa ya, kalau kita berbeda, bagi saya itu bukan berbeda jadi musuh.
Dan saya ini, Anda tahu kan hubungan pribadi saya baik sama Pak Jokowi.
Jadi ya begitulah.
Jadi kita ingin negara kita itu ya bersaing itu biasa-biasa aja lah.
Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai debat kali ini lebih
Terbuka, meski tidak hadir langsung di arena debat.
Kalla menyebut debat calon presiden lebih bagus dibanding debat sebelumnya.
Beberapa hal tentu kita lihat soal data tentu masing-masing.
Kemudian bisa dia diperiksa lagi.
Tapi secara umum itu debatnya bagus dibanding dengan sebelumnya itu.
Lebih terbuka gitu kan.
Lebih bebas begitu, lebih santai juga.
Berbeda dengan debat tadi malam.
Debat ketiga yang akan berlangsung 17 Maret mendatang hanya diikuti calon wakil presiden.
Debat ketiga akan membahas tema pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, sosial, dan budaya.
Elvira Karunisa, Jakarta.